Evaluasi hasil pendidikan di tanah air mengalami pasang surut dari tahun ke tahun.
Kita akan lihat bersama nanti.
Kebijakan untuk mengukur kualitas pendidikan ini bahkan terkesan berubah-ubah.
Mengikuti perubahan penguasa birokrasi.
Selama 22 tahun Indonesia menerapkan evaluasi belajar tahap akhir atau EBTA.
Dan Evaluasi Belajar Tahap Akhir Nasional atau Ebtanas.
Yang kita mungkin sebagian dari Anda juga pernah mengikutinya dan merasakannya.
Kelulusan siswa didasarkan dari hasil EPTA dan EPTANAS ditambah nilai ujian harian dalam rapor.
Siswa dinyatakan lulus jika angka rata-rata semua mata pelajaran minimal 6. Nilai Ebtanas.
Murni atau NEM menjadi prasyarat untuk melanjutkan ke sekolah yang lebih tinggi tingkat pendidikannya.
Mari kita lihat kemudian selanjutnya.
Antara 2003 hingga 2004, sistem evaluasi pembelajaran diganti menjadi ujian akhir nasional atau UAN.
Penentu kelulusan adalah nilai mata pelajaran yang minimal 3.
Namun standar nilai ini berubah-ubah dari tahun ke tahun.
Jika tahun 2003 nilai kelulusan minimal 3,01 dengan nilai rata-rata keseluruhan mata pelajaran.
Minimal 6,0, di tahun 2004 kemudian berubah, dinaikkan menjadi 4.
Dari 3,01 menjadi 4.
Jika sebelumnya ada rata-rata 6,0, maka di tahun 2004 tidak ada nilai rata-rata minimal.
Kemudian kita lihat kembali di masa yang selanjutnya.
di tahun dua ribu lima hingga dua ribu empat belas sistem berubah lagi menjadi ujian nasional atau un
Sistem berubah lagi menjadi ujian nasional atau UN.
Standar nilai kelulusan setiap tahun berbeda-beda dan terus meningkat.
Kita lihat bersama.
Siswa masih dapat mengulang ujian mata pelajaran yang tidak lulus hingga kebijakan ini dicabut pada tahun 2000.
Antara 2013 hingga 2014 nilai mata pelajaran minimal ditetapkan 4.
Dengan rata-rata.

Standar kelulusan merupakan kombinasi nilai UN dan nilai sekolah dengan bobot 60 banding 40%.
Sudah cukup? Belum.
Masih ada yang berubah lagi.
Di tahun 2015, ujian nasional tidak lagi menjadi standar kelulusan siswa karena kelulusan ditentukan oleh banyak faktor.
UN hanya menjadi alat ukur peningkatan mutu pendidikan secara nasional.
Hasil ujian nasional dibagi dalam sejumlah kategori.
Yang pertama sangat baik, nilainya 8.
kemudian baik tujuh puluh lima delapan puluh lima
Dan berdasarkan evaluasi dan analisis yang dilakukan oleh para pakar pendidikan.
Nampaknya sistem yang terakhir ini, Desi, cukup baik.
Mudah-mudahan ini bisa ditingkatkan.
Kalau masih cukup baik, harusnya menjadi baik dan lebih baik dan lebih baik lagi.
Jangan nanti berubah malah lebih turun lagi kualitasnya.
Makanya kita harapkan ya dengan sistem ini tidak ada bongkar pasang lagi.
Karena sangat membingungkan bukan saja bagi murid tapi bagi orang tua dan seluruh para pengajar kita.
Dan juga sebenarnya ini lebih fair ya, Vito ya.
Anak anak Vito juga pasti lebih senang kan dengan sistem ujian nasional yang seperti ini kan?
Yang tidak terlalu memperhitungkan bahwa dalam beberapa hari.
Bahwa ujian nasional ada segala-galanya.
Masih ada faktor lain yang menjadi ukuran.
Iya, semoga bisa berjalan dengan baik ya.